Putri akan aku tahan sebagai jaminan.
Jadi kalau kalian macam-macam dan berani buka mulut,
Saya nggak akan segan-segan lukai Putri.
Jangan, jangan ada anak.
Jangan takut, Bu. Dia cuma menggertak kita.
Nggak usah, Nalastri. Ibu tahu betul siapa dia.
Dia pasti akan nekat.
Ibu sudah mengikhlaskan kamu.
Janji, tidak akan ada orang yang bisa membongkar rahasia kamu, sayang.
Sekarang, lepaskan Putri. Ya.
Kalian pikir aku akan percaya begitu aja?
Kalau aku lepaskan Putri, kalian pasti akan bongkar semua rahasiaku, iya kan?
Baik, baik, Nak.
Ibu akan tinggal di sini.
Dan ibu janji sama kamu tidak akan membongkar rahasia kamu.
Putri, kamu jangan khawatir, Nak.
Ibu akan baik-baik saja di sini.
Supaya dia sadar dengan apa yang dia perbuat.
Untuk sementara saya titip kedua anak saya ya, Nak.
Sekarang juga kalian harus pergi.
Pergi dari sini.
Ingat, kalau macam-macam, saya akan nekat.
Pada dasarnya saya merasa senang kalau Simbo mau tinggal di sini.
Oh ya, memang kami akui kalau kami sering gonta-ganti pembantu di sini.
Karena istri saya sering merasa nggak cocok sama mereka.
Tapi mudah-mudahan dengan Simbo, istri saya cocok.
Apalagi kan kalian sama-sama dari Tasik.
Insya Allah, Pak Indra.
Saya akan melakukan yang terbaik.
Melayani Pak Indra dan Bu Nuraini sebaik mungkin, Pak.
Bentar lagi saya tidur, Pak Indra.

Kamu semua nih. Masakan kesukaanku mana? Simbo nih curang nih. Masakan kesukaanku.
Mana, Bu? Maaf Pak Indra, saya tidak tahu masakan apa kesukaan Pak.
Ya, emang kamu nggak ngasih tahu sama si Mbok? Mbok gimana sih? Aku kan udah bilang, masak.
kamu gak pernah mengatakan apa apa pada suami kamu
Bikin aku kelihatan bodoh di depan suamiku. Kamu mau ngancurin rumah tangga aku. Kamu mau bikin aku miskin kayak kamu, iya?
Tidak bermaksud membuat kamu jadi seperti
Bohong. Ibu nggak pernah mengatakan apa-apa pada suami kamu.
Alasan! Kamu itu pura-pura bodoh, pura-pura polos, supaya suamiku curiga. Iya kan? Sebagai hukuman, hari ini kamu nggak boleh makan. Dan kamu juga harus beresin semua rumahku. Ngerti? Ketahuan kamu ya?